Wakil Ketua DPR RI Sufmi Dasko Ahmad memastikan fit and proper test untuk calon Panglima TNI.
Kepala Staf Angkatan Laut KSAL Laksamana Yudo Margono tidak akan digelar pekan ini.
Kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Novanaya Antaka.
Selamat pagi, Naya. Kalau rencananya memang akan segera digelar tapi sudah terlanjur akan reses.
Lalu kapan kira-kira fit and proper test calon Panglima TNI akan digelar?
Selamat pagi Yudo dan juga pemirsa.
Hingga saat ini memang dari DPR RI belum memutuskan dan juga menjadwalkan.
Kapan uji kepatutan dan juga kelayakan atau fit and proper test terhadap pemilihan Panglima TNI ini digelar.
Namun Sufmi Dasko atau Wakil Ketua DPR RI menjelaskan bahwa rencananya akan dilakukan pada pekan depan.
Namun jika kita merujuk pada undang-undang memang diberikan waktu sekitar 20 hari.
Atau sebelum tanggal 15 Desember seharusnya uji kepatutan dan juga kelayakan ini bisa segera digelar.
Lalu seperti apa Yuda mekanismenya?
Nanti setelah surat presiden diterima oleh Ketua DPR Puan Maharani.
Nantinya para pimpinan DPR ini akan mengadakan rapat pimpinan.
Kemudian dilanjutkan dengan rapat badan musyawarah yang nantinya ini akan dijadikan bahan.
Untuk melakukan uji kelayakan dan juga
Atau uji fit and proper test terhadap pemilihan Panglima TNI.
Namun sejauh ini memang kita masih menunggu kapan tanggal pastinya uji kelayakan akan digelar oleh DPR RI.
Mengingat memang saat ini masih dalam masa reses.
Dan mengenai dinamika fraksi-fraksi terkait pemilihan Laksamana Yudo Margono ini sebagai calon tunggal.
Pilihan Presiden Joko Widodo memang ada pro kontra.
Namun dari Wakil Ketua DPR RI Sufmi Dasco mengatakan bahwa pro kontra ini memang sudah biasa.
Dan nanti akan bisa diakomodir dalam fit and proper test.
Artinya para fraksi-fraksi ini bisa memberikan pertanyaan-pertanyaan kritis kepada calon tunggal.
Yaitu Laksamana Yudo Margono pada saat fit and proper test berlangsung.
Selain itu juga dari pihak Komisi 1 menilai bahwa sosok Yudo Margono atau Laksamana Yudo Margono ini.
Memang memiliki potensi peluang.
Untuk menjadi panglima.
Selain itu juga bahkan nama-nama lain seperti Kasat Dudung Abdurrahman dan juga dari pihak Angkatan Udara.
Juga memiliki peluang yang sama.
Namun dari pihak DPR sekali lagi menghormati keputusan hak prerogatif dari Presiden Joko Widodo.
Ya, berarti dalam waktu dekat belum ada. Lalu seandainya memang satu nama ini sudah dipastikan.
Menjadi pilihan Presiden Jokowi. Mungkin nanti dinamikanya lebih kepada bagaimana matra di KSAL ini.
Bisa memberikan visi yang terbaik.
Naya sudah mendapatkan sedikit nggak informasi kira-kira visi misi dari Yudo Margono ini apakah sudah beredar?
Ataukah memang masih dalam konteks penggodokan?
Mengingat nanti kan dinamika terkait dengan fit and proper testnya sendiri juga belum pasti kapan dilaksanakan.
Ya, Yuda, terkait emang visi misi memang masih dalam penggodokan, namun dalam keterangan Wakil Ketua DPR Sufmi Dasco menjelaskan bahwa
Ada tantangan penting yang memang dihadapi Panglima TNI ke depannya, yaitu salah satunya bagaimana Panglima TNI ini bisa menghadapi.
Dan juga bisa mengatasi terkait krisis-krisis global yang memang telah di depan mata di 2020.
Artinya ketika masa pensiun jika kita melihat dari masa pensiun Laksamana Yudo Margono ini pada tanggal 20.

Artinya ketika Komisi 1 dan juga rapat paripurna menyetujui Panglima TNI diisi oleh Laksamana Yudo Margono.
Artinya hanya ada kurang lebih dari setahun Yudo Margono ini akan mengisi Panglima TNI di Indonesia.
Artinya tentunya hanya waktu yang singkat yang diberikan kepada Laksamana Yudo Margono untuk bisa mengatasi tantangan krisis global.
Tentu ini menjadi tantangan yang cukup berat bagi Panglima TNI.
TNI. Selain itu juga banyak hal lagi dari sisi ekonomi dan juga pertahanan yang memang menjadi tantangan.
Selain itu juga, Yuda, jika kita melihat Laksamana Yudo Margono ini bukan nama baru atau sebelumnya juga pernah menjadi kandidat dalam pemilihan Panglima TNI pada tahun 2021 menggantikan Hadi Cahyanto.
Namun pada saat itu dipilih Jenderal Andika Perkasa sebagai Panglima.

sehingga memang saat ini jika kita melihat dalam hal ini
Jika kita melihat dalam masa era Presiden Joko Widodo untuk Angkatan Laut pada saat ini merupakan masa terbaru di mana sebelumnya Angkatan Darat memang mendominasi dalam pengisian posisi Panglima TNI.
Dan kita masih menantikan seperti apa visi dan juga misinya dari Panglima TNI terbaru jika terpilih, jika dari hasil fit and proper test sudah lolos, dan bagaimana nantinya.
Dinamika fraksi-fraksi dalam memberikan pertanyaan.
Pertanyaan kritis tentunya yang akan menjadi penilaian penting bagi pemilihan Panglima TNI selanjutnya, yaitu Laksamana Yudo Margono.
terimakasih nova naya antaka untuk laporan langsung anda selamat bertugas kembali naya
Nova Naya Antaka untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali, Naya.